Setelah tenang selama sepekan terakhir, Gunung Merapi di perbatasan Jawa Tengah dan Daerah Istimewa Yogyakarta kembali erupsi.
Erupsi ini tidak mematikan, namun masyarakat yang berada di barat daya Merapi diminta untuk mewaspadai terjadinya hujan abu.
Letusan terjadi pukul 8 lebih 20 menit. Durasi letusan terjadi selama 20 menit atau 1 menit lebih lama dari letusan 21 Mei lalu.
Yang membuat Merapi naik status menjadi waspada.
Tinggi kolom mencapai 6.000 meter, tertinggi selama pasca erupsi 2010 lalu.
Pantauan Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi menunjukkan arah letusan mengarah ke barat daya.
Dan hingga kini status Merapi masih waspada.
Masyarakat diminta mengosongkan zona bahaya 3 km dari puncak.